Tidak kan, aduh.
Game aja tahu kalau ada emak dia mati.
Mak tuh mau ngaji.
Kan hadiahnya nih kalau mak ngaji nih buat abah lo juga.
Gimana sih? Yang serius.
Mang Haji di sini pengen ngirimin hadiah buat Abah.
Gak ada adabnya, Mak.
Astagfirullahaladzim, gak ada adabnya gimana ceritanya?
eh tidak ada adabnya
Kana.
Ah. What is it?
Lu hidup gitu.
Kalau hidup kan kita bisa temenan.
Antara tuyul sama yuyu.
Manusia-manusia itu.
Emangnya rambut pangkas?
Kalau lu tuh ada pernya.
Jadi gue nggak nyangkut tangan gue.
Bim salah bim jadi apa?
Lain yuk. Kalau mekanik kan lo, kalau mekanik bilang bro. Tik dulu ah, kata-katain ah.
Mantap. Ih, mantap. Be. Dapat nih. Satu. Nah. Ajarin emak ngaji. Aduh.
Kalau ada emak dia mati. Kenapa sih? Emak tuh mau ngaji. Kan hadiahnya nih kalau emak ngaji nih.
Buat abah lo juga.
Gimana sih? Yang serius. Mang Haji di sini pengen ngirimin hadiah buat Abah. Iya. Nggak ada adabnya, Mak.
Astagfirullahaladzim, gak ada adabnya gimana ceritanya? Mendingan mengaji di kamar. Ini kan rumah-rumah emak.
Di mana juga bisa. Yang penting niat emak nih, ya Allah, pahalanya tiap emak ngaji buat abah gitu. Iya, bisa.
Sih bisa, boleh mah boleh, niat sih tergantung niat emang iye, Mak. Cuman kan mah di dalam rumah alang.
Kabarnya di kamar, Mak.
Sama tukang daging, dia kan di pasar, baca Quran di pasar. Lama di rumah ngapain baca Quran di sini?
Wanita itu alangkah baiknya dan pahalanya lebih besar beribadah di dalam kamarnya, Mak. Tuh. Masya Allah. Ya udah.
Kalau gitu kita kamar. Iya, emang ke kamar deh ya. Ngaji di kamar. Heeh. Aduh. Gue dengerin deh apa kata anak gue yang suka. Lu mah bisa aja ya.
Heran. Aduh, kenapa sih, Mak? Mak kan
Kong, masa gituan pot aja berat banget bawa potnya. Ya elah. Ini masalahnya kan ini pot punya Jadi. Itu pot dan tanaman emak. Penyakit dicari, kong, kong. Angkat ini potnya. Ah, oh.
Diangkat, Kong. Diangkat, diangkat, lu nggak tahu gue udah nyublek. Aduh, maaf, Kong. Waduh, bagus, potnya nggak apa-apa. Sama. Gila lu, Met. Lu nggak bilang-bilang ada sumur cetek. Aduh, itu tuh pot air, Kong. Pot air kata lo, kata gue mah sumur cetek.
Jali, nggak sekalian aja lu pecahin tuh pot sama tanaman, dikasih orang kong, kenapa-napa. Oh,
Banting, Kong. Banting nih. Iya. Oke. Jangan, jangan, jangan. Ya jangan, itu kesayangan gue. Gimana sih ceritanya?
Tadi kata suruh banting. Eh, bawanya hati-hati ya. Si Aki lagi ngepel, jangan sampai pecah. Kalau pecah
Gue gedik lu. Lagian sih Empok, masa lebih sayang sama pot ginian daripada adik sendiri. Lu juga gue sayang.
Apes banget sih jadi tuyul. Tidak. Udah bercandanya mainnya. Sekarang aku mau nyari uang biar aku bisa nyetor.
Apes banget dah. Ini tuyul apaan sih? Ada penangkalnya nih. Apa jangan-jangan yang
Ada di dalam ruangan ini suka beribadah kali ya. Doyan beribadah, doyan ngaji kali ya.
Gitu dong. Ah, aku kan mau nyari uang. Kalau gelap ntar aku gimana mau nyapet uang? Ih, pikir, pikir, pikir.
Masa iya sih gondol kucing? Pet, dompet. Aduh, cilup. Bah.
Kutu lagi. Dompet! Dompet!
Siapa yang naruh kasur di sini sih?
Ini dia dompet gua.
Tapi kenapa ada di situ ya?
Perasaan gua taruh di situ.
Hitung dulu uangnya. Hap.
Kenapa dalam amat nih dompet?
Ayang, Memet kuda sih.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh. Ah.
Aduh, aduh, aduh, encok nih.
Tulang Ian ya, aduh, bener-bener ah. Om Ian, ngapain sih?
Om yang jatuh dari tangga kepleset.
Udah kayak bola bekel.
Tau nggak? Aduh, aduh, aduh.
Makanya lain kali kalau ngepel dikeringin dulu.
Ah. Lah, kok salah? Aku iso.

Kalau bukan ponakan, udah Om Yan telen, tau nggak?
Sial banget sih hari ini.
Udah ini naik.
Banget sih.
Aduh. Ma. Ma.
Tawa lagi ya. Maklum ngakak.
Om Ian mau lewat ngapain di pel makin licin.
Bener-bener apek nih hari ini nih.
Udah jatuh, jatuh lagi.
Aduh, jangan-jangan habis ini.
Gua kepetok pintu.
Aduh, aduh.
gila ada apaan
Gila, ada apa?
gila ada apaan
gila ada apaan